Banyaknya massa FPI memang sempat menutup akses jalan baik dari arah Slipi menuju Tanah Abang maupun sebaliknya.
Aksi massa terpusat di depan Jalan Petamburan 3 yang merupakan tempat dari markas FPI.
Kita ke informasi berikutnya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengimbau agar warga yang menyambut kedatangan pemimpin FPI Rizieq Shihab.
Untuk mematuhi aturan protokol kesehatan.
Riza berharap agar penyambutan Rizik dapat diwakilkan guna mencegah terjadinya kerumunan.
Yang berpotensi dapat menimbulkan penyebaran COVID-19.
Hal tersebut disampaikan Ahmad Riza Patria di Gedung Balai Kota Jakarta.
Usai menggelar apel peringatan Hari Pahlawan pada Selasa pagi.
Menurutnya untuk perlu atau tidaknya Rizik menjalani isolasi,
Dirinya menyerahkan sepenuhnya ke pemerintah pusat dan Satgas COVID-19.
Wagub berharap agar penyambutan Rizieq Shihab dapat diwakilkan.
Guna mencegah terjadinya kerumunan yang berpotensi dapat menimbulkan penyebaran COVID-19.
Setiap warga yang datang dari luar negeri ada saya, harapan kita semua.
Agar masyarakat yang merindukan kehadiran beliau di Jakarta atau di Indonesia.
Harap juga tidak perlu berbondong-bondong, apalagi membuat kerumunan-kerumunan.
Nanti berhimpitan, berdesak-desakan.
Sehingga nanti tidak memperhatikan jaga jarak.
Sebagaimana protokol kesehatan atau COVID.
Kami minta semuanya.